Iya, aku juga percaya kok.
Ini semua hasil usaha kamu.
Eh, Rudy. Nah, sekarang lu kan bisa jalan sendiri nih.
Udah gak malu kan keluar pakai tongkat?
Sambil nunggu maghrib, yuk.
Mau tahu di mana muka saya?
Dia minum racun, Pak.
Tolong, Pak, tolong ambilkan kelapa hijau, Pak, air kelapa hijau, Pak.
Dia udah minum racun ya, Pak.
Ibu, kita bawa dia ke kamar, Bu.
dim tolong dim
Kenapa kamu bisa nekat melakukan ini sih, sayang?
Yang Rudi bisa lakukan selama ini kan cuma nyusahin ayah dan ibu kan?
Jadi buat apa lagi Rudi mesti hidup?
Asal lo tahu ya, yang namanya bunuh diri itu dosa yang paling besar.
Ruth, masih banyak kok orang yang lebih menderita daripada kamu.
Tapi mereka masih bisa bersyukur.
Tahu apa kalian tentang penderitaan? Hah?
Saya tahu kalian semua ke sini karena mau ngeledek saya.
Saya nggak bisa ngapa-ngapain. Kalian semua mau ngeledek kan?
Rudi, kamu salah.
Mereka itu di sini buat bantuin.

Kamu Nuri! Nuri.
Jangan begitu, Ruth. Ruth, jangan lagi lakukan itu ya, Ruth ya.
Kak, lu lagi mikirin apaan sih?
Kayak banyak pikiran banget lu.
Keputusan kita untuk tetap di sini benar nggak ya?
Raka, capek deh gue.
Eh Raka, lu kalau udah ngambil keputusan ya udah nggak usah mikir yang lain-lain.
Prinsipil banget sih lu jadi orang.
Nanti kalau si Rudy itu bunuh diri.
Alah udah gak bakal deh.
Dia nggak bakal bunuh diri.
Si Laras kan udah ngejamin.
Kalau si Laras bilang A atau bilang B atau bilang apalah.
Lo tuh percaya aja, lo setuju aja.
Kalau lu tuh.
Lo suka sama si Laras, ah?
Itu pacar orang, jangan direbut.
Lu mau main api apa?
Siapa yang ngerebut pacar orang sih?
Mereka kan udah putus.
Wajar dong.
Gantengan kunci ya lu.
Nah.
Aku di
Asik.
Ini motornya pasti kenceng banget.
Kamu lagi menghina saya.
Kalau kaki saya nggak buntung kayak gini.
Lebih mudah. Ruth, Ruth, bangun, Nak. Sudah sore. Rudy belum bangun, Bu. Ibu nggak tahu ya. Dari tadi siang.
Akhirnya kamu mau juga ya pakai tongkat.
Kamu pasti bisa jalan tanpa kursi roda itu.
Jangan pernah berpikir bahwa saya bisa pakai tongkat.
Atas bantuan dari kalian.
Ini atas semuanya.
Atas usaha saya sendiri.
Aku juga percaya kok.
Nah, sekarang lu kan bisa jalan sendiri nih.
Udah gak malu kan keluar pakai tongkat?
Mau tahu di mana muka saya?
Hah? Bikin malu tahu.
Lagi apa gue?
Lu tuh diem.
Kalau ngomong tuh kata-katanya diatur dong.
Udah tahu dia sensitif.
Jadi ngambek kan dia.
Iya Dimas, Kak Raka bener.
Tapi kamu jangan nyalahin diri sendiri.
Buktinya dia udah mau pakai tongkat.
Ya, mudah-mudahan aja usaha kita nggak gagal.
Lagi pergi. Diundang.
Sama temennya. Bude, Laras.
Ya boleh lagi, Ras. Kamu juga pakai tanya. Ras, si Raka sama
Sifatnya Dimas itu hampir sama loh.
Dengan sifatnya Rudy dulu.
Kalau Rudy yang ngiringin kamu pakai gitar,
Ya mau lah, Bude.
Cuman kan Rudy nggak bisa gitar, Bude.
Udah cepetan taruh di sana. Iya. Iya.
Kita tuh harus beruntung.
Kaki kita masih ada dua.
Ya tapi gue gak ngerti aja tuh Om Rudi.
Aduh, susah banget.
Kalian mau ke masjid ya?
Gini, aku punya rencana mau beliin kaki palsu buat Rudy.
Menurut aku sih.
Dengan kaki palsu itu.
Paling enggak, Rudy nggak akan malu lagi kalau keluar rumah.
Gimana menurut kalian?
Kalau menurut aku sih ya.
Bisa-bisa aja nyuruh Rudy pakai kaki palsu.
Tapi kalau nyuruh dia keluar rumah.
Dim, kita nggak boleh pesimis dong.
Kalau menurut gue.
Usahanya Laras itu bisa berhasil kalau kita lihat dari sifatnya Rudy.
Bener juga sih.
Jadi apa rencana kamu, Ras?
Gini, kata temen aku.
Di daerah pinggiran kota.
Ada pengrajin.

Aku belum tahu pasti tempatnya di mana.
Kalian mau nggak temenin aku?
Tentu mau dong.
Kalau itu ngebuat kamu senang.
Apa pun akan aku lakuin kok.
Yaudah yuk, kita berangkat.
Nanti kita terlambat lagi.
Kok berhenti main gitarnya?
Siapa yang main dari tadi saya cuma duduk-duduk aja.
Udah, gak usah bohong deh.
Pasti kuping kamu yang salah.
Saya dari tadi cuma duduk-duduk aja.
Nggak megang sama sekali tuh.
Nggak megang gitar sama sekali tuh.
Udah, nggak usah malu.
Gue tahu kok.
Sini gue ajarin.
Nah, ini kunci G.
Dua di atas, dua di bawah.
Nih. Kalau yang ini.
Tiga jari miring.
Eh, mau ke mana sih?
Gue ajarin dulu.
Nah, terus kalau ini kunci E.
Ya, walaupun saya nggak bisa main gitar.
Saya nggak mau belajar dari kamu.